Kita ke sorotan lain, saudara, seorang siswa sekolah dasar di Karawang, Jawa Barat.
Sempat tak sadarkan diri usai dicekoki minuman keras oleh sejumlah siswa SMK.
Orang tua korban pun melaporkan kejadian ini ke polisi.
Korban dicekoki minuman keras oplosan jenis arak Bali.
Di sebuah warung di Dusun Jenebin, Desa Purwadana, Kecamatan Teluk Jambe Timur,
Karawang, Jawa Barat pada Kamis malam lalu.
Pasca dicekoki minuman keras, korban langsung tidak sadarkan diri.
Dan muntah-muntah seperti keracunan.
Korban baru tersadarkan pada Jumat pagi.
Setelah orang tua korban melakukan sejumlah upaya untuk menyadarkan korban.
Setelah sadar, korban kemudian menceritakan semua kejadian yang dialaminya pada orang tuanya.
Setelah mendengar cerita korban, orang tua korban kemudian melaporkan peristiwa ini ke polisi.
Korban didampingi orang tua serta seorang kuasa hukum.
Mendatangi Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Untuk melakukan pelaporan sejumlah pelaku.
Yang diduga melakukan bullying atau perundungan.
Dengan cara mencekoki korban siswa SD dengan minuman keras.
Hari ini kita bersama pihak keluarga dan juga orang tuanya.
Berkaitan dengan pasal 300 ayat 2 KUHP.
Yaitu memaksa orang lain untuk minum minuman keras.
Ironinya, anak korban ini masih berumur 12 tahun.
Sedangkan yang menyekoki itu sudah sekolah di SMK.
Nah, peristiwa ini sudah terjadi dua kali. Yang pertama, iya.
Pertama, diduga anak korban ini dicekoki dengan obat-obatan.
Kemudian keduanya ini saat ini yaitu dengan minuman keras.
Orang tua korban meminta kepada polisi agar peristiwa serupa bisa dicegah.
Untuk memastikan kondisi kesehatan korban,
Orang tua korban juga telah membawa korban untuk penanganan medis.